Aku cuma kangen aja sama kamu yang dulu daripada kamu yang sekarang, Mas.
Semangat ya. Kamu harus ceria.
Hati yang gembira itu adalah obat, Mas. Jadi aku mau kamu ceria.
Mana suami aku?
Mana Aldebaran Alfahri yang aku kenal?
Yang suka marah-marah, yang galak. Mana?
Suka saya marahin? Enggak.
Aku cuma kangen aja sama kamu yang dulu daripada kamu yang sekarang.
Semangat ya. Kamu harus ceria.
Hati yang gembira itu adalah obat, Mas. Jadi aku mau.
Ceria. Mau nggak kalau kita keluar? Kita cari udara segar.
Yuk. Buat apa? Ayo. Aku mau ajak kamu jalan-jalan.
Udah dikirim belum ya barangnya?
Enggak, ini gue mau nanya mengenai pengiriman barang yang gue pesan dari Jepang itu udah sampai belum ya?
Yaudah gini aja deh, gue minta tolong di follow up lagi ya.
Terus kabarin gue nanti.
Enggak.
Ini gue lagi berangkat ke bengkel ya.
OTW kok sekarang gue.
Itu kan Om Surya.
Nggak tahu kenapa nih.
Nggak mau jalan aja?
Kamu ngerti mesin?
Insya Allah, Om.
Soalnya saya punya bengkel juga sih sebenarnya.
Untung ada kamu, jadi bisa ngeliatin mesinnya kayak gimana.
Ini kayaknya dari sini nih konektornya nih.
Oh iya, kamu udah dengar kabar?
Kalau Al udah keluar dari rumah sakit dan sekarang rawat jalan.
Waduh, sebenarnya sih saya belum tahu sih, Om.
Sih kalau emang Al udah rawat jalan.
Saya baru dengar dari Om sih sebenarnya.
Oke, ini dari.
Untung ada kamu.
Ya enggak lah, Om.
Harus sering diservis sih sebenarnya.
Kamu kan udah lama gak ke Coffee City.
Kalau ada waktu, mampirlah ke sana.
Apa ntar gue buka puasa sama Michi di cafe Om Surya aja kali ya?
Kalau begitu nanti mungkin saya bukber sama Michi di cafe Om aja kali ya.
Oh, bagus bagus kalau gitu.
Nanti Om siapin table buat kamu sama Michi ya.
Terima kasih.
oke kalau gitu om pergi lagi ya
Ya, boleh Om.
Terima kasih sekali lagi.
Untung ada Angga.
Jadi bisa jalan lagi di mobil.
Aku telepon mama dulu deh.
Untuk reservasi tempat.
Tenang rasanya habis teleponan sama Elsa.
Semoga emang bener gak ada apa-apa.
Dan semua ini cuma ketakutan aku aja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dia mau buka puasa sama Michi di Coffee City.
Kan biasanya Coffee City ramai sekali nih kalau buka puasa.
Jadi tolong siapin satu table ya.
Waiters di sini suruh siapin tempat untuk Angga sama Michi ya, Pak.
Papa sekarang lagi ada di mana emangnya?
Papa sekarang lagi di jalan.
Tadi sempat mogok mobil papa.
Untung ada Angga yang benerin mobil papa.
Jadi bisa langsung jalan lagi.
Untung ada Angga ya.
Jadi Angga yang bantuin Papa.
Ya udah kalau gitu papa hati-hati ya.
Oke, Papa jalan lagi ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aku takut salah ngomong sama mereka.
Put, nanti tolong siapin satu meja reservasi atas namanya Pak Angga ya.
Daripada di dalam.
ayah vasud hospital juga ada teleponnya
bahan tani bu
teh bau tau nek bu